Menarik investasi menjadi satu di antara alasan Presiden Joko Widodo membebaskan tarif tol Jembatan Suramadu.
Namun di balik target investasi ini ada kekhawatiran yang harus diantisipasi, yakni berubahnya fungsi lahan pertanian.
Kekhawatiran terbesar adalah beralihnya fungsi lahan produktif untuk menampung agresivitas investasi.
Terutama properti yang menjadi target pemerintah.
Dari data Dinas Pertanian Kabupaten Bangkalan, terlihat terjadi penyusutan lahan dari 38.000 hektar di tahun 2004 menjadi 29.000 hektar pada tahun ini.
Bangkalan diprediksi menjadi kawasan baru pengembangan hunian bagi warga Surabaya dan sekitarnya.
Mengingat Sidoarjo dan Gresik yang mulai penuh.
Meski memiliki rencana tata ruang wilayah atau RTRW yang mengatur zonasi peruntukan dan fungsi lahan.
Dampak negatif investasi dikhawatirkan mengancam ketahanan pangan.
Yang pertama akan terjadi ekspansi alih fungsi lahan yang sangat merugikan terhadap ekosistem dan lingkungan yang ada di kabupaten yang ada di Madura.
Yang pertama, menurunnya luasan lahan pertanian.
Oleh karena itu, kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur lewat Perda LP2B.
Luasan lahan pengembangan pertanian berkelanjutan itu sudah dibagi rata ke seluruh kabupaten dan kota Jawa Timur.
Nah, ini menjadi salah satu faktor yang harus dikuatkan.
Bangkalan sendiri merupakan satu di antara lumbung padi di Jawa Timur.
Pada 2017, produksi padi mencapai lebih dari 331 ribu ton.
Untuk melindungi luasan lahan pertanian, pemerintah telah menerbitkan Perda Nomor 5 Tahun 2013 tentang perlindungan lahan tanaman pangan berkelanjutan.
Uang besar selalu menggiurkan pemilik lahan yang kadang menganggap pertanian tak lagi menjanjikan.
Kalau memang dia itu sudah tergiur seperti yang tadi disampaikan, itu kita pemerintah hanya bisa menghimbau saja.
Karena pada akhirnya keputusan ada pada pemilih itu sendiri.
Sebaiknya memang dihindari pemberian izin pada daerah-daerah itu.
Nah, kami tidak tahu persis kalau banyak yang sudah beralih fungsi.
Karena pada saat ditetapkan zona itu tahun 2009 yang lalu, itu masih merupakan milik daripada penduduk setempat.
Mohni berharap investor mau patuh pada aturan zonasi yang sudah ditetapkan.
Investor sendiri berkomitmen pada regulasi yang ada demi kepastian investasi dan hukum.
Rotary ini selalu membangun, sebelum dia bangun, dia pasti mengajukan advice plan.
Advice plan itu tata ruangnya sebetulnya apa sih gitu.
Kalau memang tidak sesuai tata ruang, REI tidak akan membebasi, tidak akan terjadi pembebasan di daerah situ.
Jadi kita sudah tahu bahwa itu adalah pelanggaran hukum.
Jadi setiap anggota REI dalam dia berinvestasi dalam satu daerah.
Dia selalu melihat tata ruang itu pertama kali, itu syarat mutlak.
Baik Mohni maupun Dhani lebih mengkhawatirkan para spekulan tanah yang membeli lahan warga dengan harga yang murah dan tidak sesuai peruntukan.
Spekulan ini juga menjadi salah satu faktor sulitnya kawasan Madura berkembang.
Miftah Farid, Bangkalan.